Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Menerima gelar kehormatan Bapak Pembangunan Pendidikan.
Berbasis IT dari Universitas Komputer Indonesia di Bandung.
SBY mengatakan Indonesia harus peka.
Serta menyadari pentingnya teknologi.
Agar tidak menjadi bangsa yang mundur dan kalah.
Dalam pidato sambutannya, SBY menyebut semua komponen bangsa.
Baik pemerintah maupun lembaga pendidikan.
Harus menyadari adanya revolusi industri gelombang keempat.
Dan menjadi bagian dari hadirnya dunia digital teknologi.
Bangsa Indonesia harus memiliki mentalitas yang tangguh.
Dan tidak mudah menyerah, optimistis.
Serta menguasai sains agar arah sasaran pendidikan di tanah air.
Pernyataan SBY ini disampaikan saat menerima gelar kehormatan.
Bapak Pembangunan Pendidikan Berbasis Informasi Teknologi.
Di kampus Universitas Komputer Indonesia, Bandung.
Masa depan bangsa ini ditentukan oleh.
Keunggulan daya saing manusia.
Dan bangsa.
Yang unggul dan berdaya saing itu.
Disumbang atau dihasilkan karena pendidikan teknologi informasi.
Yang makin diperlukan di awal abad 21 ini.